Akibat unjuk rasa para supir angkot dan taksi, penumpang yang berada di Terminal Jantung Tanjung Priok.
Maksud kami, Tanjung Priok, Jakarta Utara terlantar.
Kondisi Terminal Tanjung Priok, Jakarta Utara Selasa pagi tidak seperti biasanya.
Sejumlah angkutan umum tidak beroperasi.
Para penumpang harus menunggu berjam-jam hingga akhirnya memilih transportasi lain.
Supir angkutan umum mogok untuk menuntut penertiban jasa transportasi berbasis aplikasi.
Namun beberapa angkot lain masih terlihat beroperasi di Terminal Tanjung Priok.
Para penumpang mengaku terganggu karena tidak bisa menjalankan aktivitas seperti biasa.
Karena tidak ada transportasi atau moda transportasi biasanya yang mengangkut mereka.
Emang kenapa nggak naik?
Angkot di sini, Mbak? Kalau naik itu aku takutnya beda jalur aja. Biasanya kan aku naik angkot 305. Jadi kalau naik yang lain aku takut beda jalur. Beda jalur. 01. Ah,
Nantinya, Bu? Saya.
Daerah Cilincing. Oh, daerah Cilincing.
Emang angkot yang ke daerah Cilincing nggak ada ya?
Nggak ada ini.
Oh, nggak ada.
Nggak ngerti, katanya mau lagi demo.